Selanjutnya kami akan mengajak Anda untuk mengenal istilah the new normal.
Yang ramai diperbincangkan saat ini dalam laporan khas redaksi.
Istilah new normal mendadak ramai menjadi perbincangan berbagai kalangan.
Istilah ini merujuk pada tatanan baru yang harus diadaptasi manusia di tengah pandemi COVID-19.
New normal menjadi sebuah pilihan atau keputusan yang diambil pemerintah.
Untuk merespon pandemi COVID-19 yang sampai saat ini belum bisa dikendalikan.
Sebelumnya Badan Kesehatan Dunia WHO menyatakan.
Meskipun kurva positif COVID-19 menurun, virus corona tak akan hilang dari kehidupan manusia.
Ditambah pernyataan Presiden Jokowi bahwa saatnya masyarakat diminta berdampingan dengan COVID-19.
Kita memang harus berkompromi dengan COVID, bisa hidup berdampingan dengan COVID.
Yang kemarin saya bilang kita harus berdamai dengan COVID.
Lantas apa yang sebenarnya dimaksud dengan kehidupan new normal?
Yang dimaksud dengan kondisi new normal adalah kondisi di mana pandemi COVID-19 ini sudah mulai mereda.
Dan pembatasan sosial bisa dilonggarkan.
Tetapi kita harus mengubah perilaku, kita tidak bisa berperilaku seperti sebelum terjadinya pandemi.
sehingga pandemi ini boleh dikendalikan
Ini supaya pandemi.
sehingga pandemi ini boleh dikendalikan

sehingga pandemi ini boleh dikendalikan
tidak terjadi lagi
Setiawan menegaskan.
Meski angka menunjukkan jumlah pergerakan.
Dan kerumunan orang berkurang selama.
2 bulan terakhir, tak lantas penanganan.
COVID-19 dinilai berhasil.
Epidemiologi, di mana.
Ini harus sudah terkontrol.
Harus sudah mereda.
Itu bisa dilihat dari
Number, atau bisa dilihat dari
Jumlah kasus dan jumlah kematiannya.
Yang turun terus selama.
2 minggu berturut-turut tanpa adanya.
Pengurangan tes. Kemudian.
Dari segi kesehatan masyarakat.
Ini kita harus siap dengan tes.
Yang banyak, kita harus siap untuk
Dan tracing orang-orang yang
Terkena dan orang-orang sekitarnya yang
Kontak. Kemudian masyarakat juga
Harus siap untuk melakukan tindakan.
Pencegahan seperti.
Tak bisa dipungkiri, wabahnya virus corona.
Mengubah sejumlah tatanan kehidupan masyarakat.
Dan juga kebijakan pemerintah.
Kini warga tak lagi cukup.
Mengantongi kode booking untuk terbang.
Sederet pemeriksaan dan kelengkapan dokumen.
Menjadi syarat wajib naik pesawat.
Para penumpang KRL.
Juga tak boleh ketinggalan membawa.
Surat tugas jika hendak bepergian.
Pemeriksaan kondisi kesehatan juga.
Penumpang bus pun harus menyiapkan surat bebas COVID-19.
Atau keterangan sehat dari institusi.
Kesehatan, surat izin dinas,
Surat keterangan bepergian yang diketahui oleh.
Kelurahan setempat, serta rencana perjalanan.
Ya, tanpa disadari.
Kehidupan baru dialami oleh siapa pun.
Yang hidup di tengah pandemi saat ini.
Seolah menjadi rutinitas yang harus dijalani.
Mulai kebiasaan cuci tangan.
Mengurangi bepergian menjadi perilaku sehat.
Yang diharapkan mampu menurunkan.
Angka penularan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.